FN terduga pelaku pencabulan terhadap 10 anak laki-laki ini masih menjalani pemeriksaan di Unit Perlindungan Perempuan dan Anak PPA Reskrim Polresta Banyumas Jumat siang.
Pelajar salah satu SMA negeri di Banyumas ini diamankan polisi setelah adanya laporan dari para orang tua korban.
Di mana para korban mengaku telah dicabuli oleh terduga pelaku.
Dari hasil pemeriksaan sementara, terduga pelaku yang masih berusia 16 tahun ini mengaku tertarik dengan anak laki-laki.
Untuk melakukan aksinya, terlapor yang masih duduk di kelas 2 SMA ini merayu korban dengan imbalan jajan dan uang.
Sedikitnya 10 anak telah melaporkan menjadi korban.
Dari keterangan pelaku maupun korban, saat ingin melakukan aksinya, korban dijanjikan diberikan imbalan.
Kadang berupa coklat maupun yang lainnya.
Korbannya masih anak-anak semua di usia 9 sampai 10 tahun. Pendidikan SD semua.
Tim Reskrim Polresta Banyumas, Jawa Tengah masih melakukan pemeriksaan intensif terhadap terlapor.
Diduga masih ada korban lainnya yang enggan untuk melapor ke polisi.
Imam Ambarwoto, Banyumas, Jawa Tengah.